Dan selanjutnya dari final cabang olahraga karate Pekan Olahraga Nasional ke-19 Jawa Barat digelar Senin kemarin.
Atlet Jawa Barat meraih 2 dari 4 medali emas yang diperebutkan pada final perorangan karate kali ini.
Pencapaian ini mengulang hasil yang didapatkan Husna pada PON 2012 Riau.
Di mana Husna juga mendapatkan medali emas di kelas yang sama.
Alhamdulillah sesuai target saya untuk mendapatkan emas di PON 2016.
Persiapannya berapa lama supaya dapat emas di sini?
Kebetulan kemarin itu 3 bulan yang lalu saya operasi lutut karena cedera lutut.
Tetapi itu tidak menghalangi saya untuk persiapan untuk menjelang PON.
2016.
Pertandingan final lain berlangsung untuk perorangan putra nomor minus 75 kg.
Atlet Jawa Barat, Sandi Firmansyah berhasil menyabet emas dengan mengalahkan Angga Laksamana, atlet Jawa Timur.
Kemenangan Sandi disambut gembira oleh Wakil Gubernur Jawa Barat, Deddy Mizwar, yang hadir menyaksikan pertandingan final.
Alhamdulillah tercapai ya.
Cuma saya ada target pribadi lagi di Kumite Beregu.
Oh gitu. Berarti masih ada pertandingan selanjutnya ya? Ya.
Masih ada.
Emas untuk dua pertandingan lainnya, yaitu perorangan putra kelas minus 67 kg diraih oleh Tebing Hutapea, atlet DKI Jakarta.
Tebing berhasil menundukkan Maruli, atlet Jawa Barat.
Sementara emas perorangan putri kelas minus 68 kg diraih oleh Yolanda Asmuruf, atlet asal Papua, setelah mengalahkan Rima Aprianti, atlet asal Jawa Barat.
Franky Wijaya, Bandung.